Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Rabu 15 Mei 2000.
Bersama saya Sinta Milenia di Top 3 News Kompas TV.
Langsung saja ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Komtv.
Kejaksaan Agung kembali memeriksa artis Sandra Dewi dalam kasus dugaan korupsi.
Tata Niaga Timah di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah tahun 2000.
Panggilan pemeriksaan terhadap Sandra Dewi hari ini merupakan yang kedua kalinya setelah sempat dipanggil penyidik pada 4 April lalu.
Pemeriksaan Sandra Dewi berkaitan dengan kasus dugaan korupsi tata niaga timah di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah tahun 2015.
Yang menjerat suaminya Harvey Moeis.
Kasubid Kehumasan Puspenkum Kejagung Andri Setiawan mengatakan Sandra Dewi tengah diperiksa penyidik sejak pagi tadi.
Kita bergeser ke berita selanjutnya, sahabat Kompas TV.
Presiden Joko Widodo memanggil Wakil Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia
Grace Natalie ke Istana Kepresidenan Jakarta.
Grace tampak keluar dari istana usai agenda pengucapan sumpah pejabat negara.
Ia mengaku Presiden memberi tugas kepadanya di pemerintahan.
Ditanya lebih lanjut, Grace enggan membeberkan detail penugasan dari Jokowi.
Apakah hal tersebut sudah boleh diungkap ke publik?
Tapi ketemunya berdua aja, Mbak, tadi atau ada teman-teman PSI lain atau dengan siapa gitu?
Enggak, tadi saya ada Pak Presiden, juga ada Pak Mensesneg.
Kita ke berita terakhir pada hari ini, sahabat Kompas TV. Dewan tegas menolak revisi Undang-Undang Penyiaran.
Yang dinilai mengancam kemerdekaan pers di Indonesia.
Ketua Dewan Pers Ninik Rahayu menyebut politik hukum dalam agenda penyusunan revisi Undang-Undang Penyiaran.
Ninik bilang penolakan tersebut dilakukan karena terdapat pasal yang melarang media untuk menayangkan liputan hasil investigasi.
Selain itu, Ninik menyampaikan penolakan dilakukan karena RUU Penyiaran ini mengambil kewenangan Dewan Pers dalam penyelesaian sengketa pers.
Penyiaran media investigatif itu adalah satu modalitas kuat dalam karya jurnalistik profesional.
Nah, yang kedua adalah soal penyelesaian sengketa jurnalistik.
Mandat penyelesaian karya jurnalistik itu ada di Dewan Pers dan itu dituangkan dalam undang-undang.
Oleh karena itu, penolakan ini didasarkan juga bahwa ketika menyusun peraturan perundang-undangan.
Perlu dilakukan proses harmonisasi agar antara satu undang-undang dengan yang lain tidak tumpang tindih. Baiklah sahabat.